Pemerintah terus berupaya memulihkan perekonomian nasional melalui beberapa program.
Salah satunya program Banpres Produktif Usaha Mikro kepada lebih dari 12 juta UMKM pada tahun 2020.
Pemerintah menyiapkan dana khusus UMKM sebesar Rp15,36 triliun.
Dengan setiap UMKM mendapat dana 1,2 juta rupiah.
Program Banpres ini merupakan program lanjutan tahun 2020 lalu.
Di mana sebanyak 12 juta UMKM mendapat 2,4 juta rupiah.
Deputi Usaha Mikro Kemenko PUKM Edi Satria mengungkapkan penyaluran bantuan sudah mencapai 88%. Yang merupakan koordinasi pemerintah untuk Sejak diputuskan oleh KPCPEN tanggal 1 Maret lalu, memang benar sekali direncanakan.
Merupakan kombinasi ya antara penerima yang lama dengan penerima baru.
Nah, anggaran tersedia baru 9,8, Mas ya. Jadi sudah kita proses yang 9,8 ini.
Asisten Deputi Koperasi dan UMKM Kementerian Perekonomian Iwan Faidi mengungkapkan.
Pemerintah menerapkan mekanisme insentif program ini dengan konsep subsidi bunga.
Subsidi bunga itu adalah bagian bunga yang menjadi beban pemerintah.
Sebesar selisih antara tingkat bunga yang diterima oleh penyalur kredit atau pembiayaan.
Dengan tingkat bunga yang dibebankan kepada debiturnya.
Jadi yang kedua adalah penempatan dana pemerintah pada bank umum untuk restrukturisasi kredit.
Untuk tahun 2021 jumlahnya sekitar 66,9 triliun. Jadi ini cukup besar dan cukup efektif sekali.
Tahun ini ada penambahan 3 juta penerima dana UMKM.
Hal ini diharapkan dapat mempercepat pemulihan perekonomian nasional. Fida Nabila,